Dan saat ini kita sudah tersambung melalui telepon dengan Abdullah Jaidi, Ketua Bidang Pendidikan dan Kaderisasi MUI.
Selamat malam, Pak Abdullah.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Abdullah, apa pendapat MUI sekarang soal pernyataan Menteri Agama?
Saya akan menyampaikan kembali di
Sempat sebelumnya beredar informasi bahwa Menteri Agama melarang penggunaan cadar.
Tapi kemudian dari informasi yang terbaru di cnnindonesia.com,
Menteri Agama mengatakan, saya tidak melarang, tapi hanya memberikan rekomendasi untuk pelarangan cadar.
Kemudian tadi juga sempat disinggung soal celana yang berada potongannya berada di atas mata kaki.
Ya, Pak Abdullah.
Ya, jadi bismillahirrahmanirrahim.
Pada hakikatnya permasalahan ini sudah menjadi permasalahan.
Yang klasik sejak dahulu.
Jadi permasalahan berkenaan dengan pemakaian cadar atau niqab.
Itu adalah ada dua hal yang melatar belakangi.
Yang dahulunya, yang pertama ada sebuah masyarakat yang memang di beberapa negara itu.
Wanitanya memakai cadar atau niqab itu sendiri.
Itu menjadi sebuah budaya di sebuah negara tersebut.
Berkenaan dengan di Indonesia, niqab atau cadar itu memang kami perhatikan sejak tahun 90-an ke atas.
Atau 2000 ke atas ini mulai muncullah wanita-wanita yang memakai cadar atau niqab itu sendiri.
Dalam hal ini ada beberapa pertimbangan yang disunahkan memakai niqab itu cadar.
Inda amnul fitnah.
Artinya untuk menghindarkan sebuah fitnah.
Fitnah atau sesuatu yang akan mencelakakan dirinya.
Tetapi di dalam tuntunan al.
Islam itu sendiri, baik di beberapa ayat Al-Quran ataupun hadis Nabi.
Itu sesuai dengan apa yang dijelaskan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada Asma.
Itu dikatakan bahwa seorang wanita itu apabila sudah dewasa atau sudah mulai datang haidnya.
ia tidak diberi alamin saat terlihat badannya itu illaha et ration me fungsi bagian badannya yaitu wah syara inlet wachi
Yang dianjurkan dalam agama Islam itu adalah yang namanya jilbab.
Jilbab itu dipakai boleh terlihat tangannya dan mukanya.
Jadi itu tuntunan al-Islam.
Jadi kalau ada orang pakai cadar atau niqab itu adalah mengikuti satu budaya masyarakat lain, negara lain.
Atau kedua adalah menganggap amnul fitnah, menghindarkan dari fitnah.
Kalau misalnya kemudian ada rekomendasi soal ini disampaikan nikab atau kemudian tidak.
Sebaiknya tidak digunakan di lingkungan pemerintahan.
Menurut Anda bagaimana?
Jadi begini, kita ini apabila hidup di sebuah masyarakat yang dikatakan ada sesuatu yang ma'ruf, uruf itu dalam kehidupan.
Itu kita mengikuti kehidupan tersebut, kebiasaan atau budaya tersebut.
Selama tidak bertentangan dengan tuntunan agama kita.
Jadi yang di Indonesia ini yang sesuai dengan aturan agama kita adalah ya jilbab.
Jadi kita ini sebagai muslim, muslimah menyesuaikan dengan budaya dan aturan yang ada.
Karena itu tidak bertentangan dengan ajaran Islam.
Tapi bagaimana dengan kemudian.
Atau tujuan atau awalnya rencana ini kemudian dikeluarkan, rekomendasi ini dikeluarkan.
Karena ada tujuannya, yaitu untuk pemberantasan radikalisme.
Karena selama ini cadar, kemudian celana cingkrang diidentikan dengan hal-hal seperti itu.
Bagaimana dengan itu, Pak Abdullah?
Jadi begini, memang identifikasi atau ciri-ciri biasanya yang dikatakan orang itu radikal.
Itu yang pertama adalah dengan pemahaman.
Nah, ini pemahaman yang muncul, pemahaman yang radikal, keras, non toleransi dalam pemahaman.
Nah, kemudian yang kedua, kalau sudah pemahaman itu menjadi radikal, dia intoleransi, dia tidak mau memperhatikan yang sesungguhnya, yang uruf, yang ma'ruf di dalam masyarakat itu.
Dia punya pendirian tersendiri yang keras tadi, akan muncullah sesudah pemahaman itu sikap.
Sikap. Nah, sikap itulah yang dengan penampilan.
Sikap itu menunjukkan penampilan.
Nah, kalau penampilan itu kemudian menjadi sebuah kelompok kegiatan yang eksklusif yang menganggap bahwa kalau celananya itu tidak cingkrang.
Kalau dia tidak pakai cadar, itu bukan kelompok kita, bukan ikhwan kita, bukan saudara kita. Inilah yang bahaya.
Itu yang perlu diantisipasi.
Yang ketiga, yang dikatakan radikalisme itu kalau sudah pemahaman, kemudian sikap kehidupannya.
Yang terpancar dengan cara berpakaian, penampilan berpakaian, dan seolah-olah.
Itu yang benar.
Itu yang paling benar, yang lainnya salah.
Akan muncullah sikap tindakan yang radikal.
Nah, inilah tindakan yang ketiga ini yang kita antisipasi dari semula.
Dengan kemudian mengidentifikasi itu.
Tapi bukankah itu menjadi jatuhnya sebuah stigma, Pak Abdullah?
Kalau misalnya ada pelarangan penggunaan niqab, kemudian yang cingkrang sedikit kemudian sudah dilihat sebagai radikal.
Maksudnya negara ini bagaimana?
Negara begini, ini sikap-sikap atau pandangan keagamaan yang seperti ini.
Semestinya itu tugas para ulama, tugas para kiai, tugas Kementerian Agama yang berkoordinasi.
Terlebih dahulu dengan ormas ormas Islam, dengan para tokoh tokoh ulama.
Menyikapi kondisi yang seperti ini.
Artinya yang saya sampaikan jenjang tadi mengantisipasi kepada hal yang ketiga.
Kami meyakini dan kami memantau dan dapat memperhatikan bahwa yang dikatakan sekarang ini.
Didengung-dengungkan di sana sini radikalisme ini adalah sebuah antisipasi.
Antisipasi terhadap sikap yang ketiga tadi, perbuatan yang ketiga.
Ya, inilah antisipasi ini justru kita harus memberikan arahan.
Itu tugas Kementerian Agama, beserta para ulama, beserta para tokoh-tokoh ormas Islam.
Sesungguhnya dapat duduk bersama-sama bagaimana kemudian mensosialisasikan hal ini di lingkungan masing-masing.
Rekomendasi ini kan sudah kadung terucap ya oleh Kementerian Agama.
Tadi kan Anda mengatakan semestinya ada tahapan-tahapannya, berdiskusi dulu.
Tapi ini sekarang sudah kadung terucap, kemudian sudah ada penolakan, sudah ada pro kontra soal ini.
Tidak hanya dari katakanlah ormas Islam, tapi juga misalnya dari aktivis, hak asasi manusia.
Yang kemudian mengatakan ini terjadi stigmatisasi di masyarakat.
Soal atribut seperti ini.
Bagaimana sekarang ini bisa diperbaiki, Pak Abdullah?
Jadi begini, jadi sinyalemen yang disampaikan oleh Menteri Agama ini.
Beliau mungkin melihat bahwa tugas yang diberikan kepada beliau ini.
Di dalam rangka untuk mengatasi radikalisme.
Beliau punya semangat tinggi yang kemudian beliau melihat.
Ada beberapa hal yang beliau kemudian akan mencoba menerapkan di lingkungan Kementerian Agama.
Tujuannya ini adalah sebuah upaya yang disampaikan di tengah-tengah masyarakat.
Sehingga masyarakat ini kembali akan menelaah.
Apa ini tujuan daripada Pak Menteri ini melakukan sinyalemen yang seperti ini?
Kita tidak perlu rame-rame.
Tidak perlu meributkan masalah ini.
Ini masalah ini sudah masalah lama.
Tetapi rupanya kekhawatiran Pak Menteri Agama ini dapat kita maklumi.
Cuma tinggal cara pendekatannya dan ini sebetulnya tugas para ulama, tugas para kiai, tugas para ormas-ormas Islam.
Untuk mensosialisasikan ke seluruh jajarannya.
Dan kami sudah amati kondisi ini.
sejak tahun sembilan puluh dua
Wow, sudah 92 ya Pak.
Jadi sudah lama ya Pak?
Perkembangannya pemahaman-pemahaman ini.
Baik, Pak Abdullah.
Jadi selanjutnya menjadi PR Kementerian Agama.
Setelah ini terucap.
Berbicara dengan para ulama ya.
Untuk menyampaikan kepada umat.
Pak Abdullah, terima kasih banyak.
Saya tambahkan sedikit.
Itu dengan celana cingkrang itu.
Dengan sebuah hadis.
Hadis itu disalah interpretasikan.
Bagi seseorang yang menjulurkan.
Itu dia tidak akan.
Dapat masuk surga.
Bahkan masuknya ke neraka.
Nah, ini tidak difahami.
Secara benar konteks.
Dari hadis ini.
Padahal hadis itu mengatakan.
Yang menjulurkan mata kainnya itu.
Karena Nabi tidak menginginkan.
Kita ini berpakaian.
Hendaknya segala sesuatunya itu.
Seperti Kaisar Romawi yang dibandingkan oleh.
Kaisar Romawi itu dengan jubahnya yang panjang. Panjang, iya.
Dengan pakai jubah yang mewah.
Nah, itu intinya.
Tapi salah difahami.
Baik, baik, Pak Abdul.
Penerapannya menjadi salah.
Baik, Pak Abdullah.
Terima kasih untuk penjelasannya malam hari ini.
Terima kasih banyak sudah bergabung di CNN Indonesia.